Ya yang euis, ya yang euis. Saya ke sini teh bukan nyariin kamu. Saya teh nyariin Ujang sama si Asep, ke mana dia?
Oh, anak itu. Palingan mereka lagi mikirin bagaimana caranya nangkap ikan hiu.
Mendingan ya yang Is ikut abang aja nonton dangdutan di sebelah. Mau nggak? Nonton dangdutan lagi.
Masih mending mereka mah peduli daripada kamu laki-laki pletot-pletot jiga-jiga bencong.
Lihat. Ikan hiu berumur 10 tahun punya gigi 8.000 di mulutnya.
Untung aku cuma tadi keserempet giginya, nggak sampai kegigit. Coba kalau sampai kegigit, ih serem.
Ini kepiting. Aduh.
Takut, takut, pegang.
Dasar penakut. Udah terusin bacanya.
Ikan hiu terancam punah.
Karena nelayan menangkapnya menggunakan jaring.
Bapak-bapak, ibu-ibu, hari ini kita membuat jaring untuk menangkap ikan hiu. Setuju?
Sip.
Sebentar, sebentar. Tapi jaringnya mesti bagaimana?
Kalau jaring seperti biasa, pasti seng kuat. For nangkap ikan hiu. Betul.
Aku punya ide. Gimana kalau kita bikin jaring dari besi? Setuju tak?
Susah tuh bikinnya.
Iya pula ya.
Ko seng pantas jadi.
Ngapain pula tuh si Boni?
Begini saja, bapak-bapak, ibu-ibu. Bagaimana kalau tuh semua jadi kita lapis double? Setuju?
Betul kata Boni.
Kalau begitu, kita harus mengumpulkan jaring sebanyak mungkin.
Sekarang bubar. Kamu udah selesai belum? Udah.
Itu. Yaudah, ayo kita cabut.
Tolongin dong, tolongin dong. Aduh, celana gue nyangkut. Tolongin dong. Ya, jangan Bimo.
Buka celananya, ayo. Celananya.
Cepat buka celananya.
Jaringnya. Soalnya.
Mikirin kenapa kita gagal, kita.
Iya, yang Eis. Nyariin abang ya? Ya yang Eis, ya yang Eis. Saya ke
Saya teh nyariin Ujang sama si Asep, ke mana dia? Oh, anak itu.
Caranya nangkap ikan.
Aja nonton dangdutan di.
Sebelah. Mau nggak? Nonton dangdutan lagi. Masih mending mereka mah peduli.
Jiga bencong. Si brokok. Bentar, bentar, bentar, bentar. Naon sih? Aduh. Ih, nanaonan sih? Demi cinta abang.
Untuk menangkap ikan.